Wah, bahaya ini Amin.
Kalau gitu mah kita pakai mantra masuk pohon aja.
Jalele cak tulak tu jae mangkuk.
Sareleuweung bae jame kolot buk.
Kamu mah tuh pakai mantra joget-joget segala.
Udah tuh kalau gitu mah.
Dasar dua pendekar-pendekar.
Jadi seperti itulah.
Yang sebenarnya terjadi, Rai?
Sebuah fitnah yang sangat keji.
Sedang mengancam Ibunda.
Ratu Subang Larang.
Ayahanda menyembunyikan masalah ini kepadaku?
Aku berhak tahu, Yunda.
Ayahanda Prabu hanya tidak ingin kamu bersedih saja.
Dan Ayahanda Prabu berjanji.
Akan mengembalikan kehormatan Ibunda Ratu.
Subang Larang secepatnya.
Kenapa Bunda harus menerima nasib seperti ini?
Ini benar-benar tidak adil.
Yunda pun berpikir seperti itu.
Walaupun Yunda sempat percaya.
Dengan fitnah keji itu.
Namun saat ini.
Yunda sangat yakin.
Bahwa Ibunda Ratu Subang.
Tidak mungkin melakukan hal sekeji itu, Rai.
Lalu apa yang harus kita lakukan sekarang, Yunda?
Kita tidak bisa melakukan apa-apa, Rai.
Sebelum kita mendapatkan bukti.
Yang meringankan Ibunda Ratu Subang Larang.
Kita harus mencarinya.
Dan mengungkap fitnah ini, Yunda.
Kamu benar, Rai.
Saat ini Yunda.
Dan Syekh Guru Nurjati.
Hamba memohon kepadamu ya Allah.
Lindungilah Bunda ya Allah.
Jauhkanlah bunda dari fitnah ya Allah. Rabbighfirli wali walidayya.
Hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yunda, sekarang sebaiknya Yunda istirahat.
Baiklah kalau begitu, Rai.
Jaga dirimu baik-baik ya.
Ada apa memanggilku?
Membunuh Raden Walang Sungsang.
Tapi kenapa kamu tidak melakukannya?
Dia sekarang berada di tanah Pajajaran.
Dan sebentar lagi.
Rai Prabu Siliwangi.
Kalau anak sulungnya masih hidup.
Ini harus dicegah.
Siapa orang itu yang sudah mengenali dia Walang Sungsang?

Kita berbagi tugas.
Aku mengurus Walang Sungsang.
Dan kau mengurus Syekh Nurjati.
Habisi dia malam ini juga.
Jangan sampai dia bicara sama Siluman.
tapi bagaimana caranya nyai
Tapi bagaimana caranya, Nyai?
Ilmu kanuragan Syekh Nurjati.
Sangat sakti mandraguna dan mumpuni, Nyai.

Pakai otak.
amuk barugun pakai otak
Tugasmu akan aku lakukan.
Jangan sampai gagal lagi, Nyai.
Lakukan malam ini juga.
Bukan.
Oma.
Ada di mana?
Kok berdiri di situ atuh Raden?
Maaf aku mengganggu kalian, Paman.
Ke dalam atuh Raden, ke sini.
Apa hari ini aku boleh tidur di sini?
Silakan Raden mau tidur sini mah.
Tapi paman teh suka.
Kalau ngoroknya suka kenceng, Raden.
Ih, ai Ki Aman.
Suka mitnah apa-apa teh.
Ngorok mah kalau saya kecapean.
Kamu mah kecapean tidak kecapean juga.
Ya capeknya kan tiap hari.
Atuh Ki Aman.
Capeknya tiap hari.
Tidak apa-apa, Paman.
Sok atuh masuk, Raden ah.
Sholawatan yuk, Raden.
Benar, Paman. Iya, Raden.
Iya, Raden aslinya, swear.
ya rabbi diri mustafa
bandir mako sidana
Balligh maqasidana.
Jagat Dewa Batara.
Belum ada kabar dari Kisoma.

itu ada siapa
tak ada kasar
tak ada intoxikasi